Atas nama orang tua daripada tersangka.
Kemudian yang berikutnya tadi, yang ketiga, tujuan membuka kamar.
Perlu kami sampaikan bahwa tersangka ini melakukan auditnya karena belum selesai tugasnya waktu itu.
Sehingga setelah membuang jenazah, mereka kembali lagi ke Bandung untuk membuka kamar.
Dan paginya, ya, paginya pada tanggal 25, si tersangka ini masih datang ke kantor Kobe untuk melakukan tugasnya.
Seolah-olah tidak terjadi apa-apa.
Ini barangkali mungkin bisa sebagai bahan kami untuk pendalaman.
Apakah ini bagian daripada
Strategi tersangka untuk melakukan ataupun mengelabui daripada proses penyelidikan.